Sejumlah kawasan di Surabaya terkena dampak banjir rob.
Kawasan Kalimas salah satunya.
Sudah 2 hari kawasan di sekitar Pelabuhan Tanjung Perak ini diterjang banjir rob.
Pada Rabu pagi, air bahkan membanjiri ruas jalan sedalam hampir 1 meter.
Kendaraan diminta putar balik.
Nekat, motor pun mogok seperti yang dialami pengendara ini.
Banjir rob disebabkan karena dalam beberapa hari ini posisi bulan dan bumi lebih dekat.
Adanya gaya tarik dari bulan inilah yang menyebabkan permukaan laut mengalami pasang.
Ini merupakan fenomena global.
Permukaan laut dilaporkan naik melebihi batas normal, yakni 130 cm.
Untuk kondisi normal untuk pasang maksimum di bawah 130 cm.
Nah, ketika mencapai 130 cm, kita bisa sebut dengan pasang begitu.
Dan untuk saat ini kondisinya 160 cm dari permukaan air laut.
Dari 160 cm.
Itu bisa terjadi banjirop dengan ketinggian 30 sampai 40 cm.
Petugas berjaga di kawasan Kalimas.
Pasalnya, wilayah tersebut berbatasan langsung dengan laut.
Namun banjirop hanya berlangsung sekitar 3 jam.
Air laut berlangsung turun dan jalan kembali bisa dilalui kendaraan termasuk roda dua.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Tanjung Perak memperkirakan.
Banjirop terjadi sampai 17 Juni mendatang.
Pemkot Surabaya mengantisipasi dampak pasang air laut ini dengan normalisasi saluran primer.
Saluran air yang berada di daerah muara menjadi prioritas normalisasi.
Pengerukan drainase afur dilakukan serta memaksimalkan pompa di rumah pompa yang tersebar di wilayah Surabaya.
Tujuannya agar air cepat surut.
Perkirakan kalau air rob ini mulai jam 8.30 tadi dan mungkin diperkirakan jam 11 ataupun 11.30 baru surut.
Tidak ditambah dengan hujan. Kalau hujan yang kita khawatirkan.
Kalau sudah rob begini, tambah dengan hujan lagi, nah itu yang perlu kita antisipasi lebih.
Pasang air laut diperparah dengan fenomena lanina.
Meski sudah memasuki musim kemarau, hampir setiap hari Surabaya diguyur hujan deras.
Kondisi ini berpotensi menyebabkan banjir karena air terhambat masuk ke laut.
Miftah Farid, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.